Ada apa ini?
Begini Pak Kiai, kami bermaksud ingin mengusir Fatir dari kampung ini.
Karena Fatih sudah berbuat mesum.
Gak mungkin bapak-bapak, saya itu kenal baik dengan Bang Fatir.
Bang Fatir tidak mungkin melakukan maksiat.
Bang Fatir itu sangat taat dengan agamanya.
jangan lupa like stay tune

Astagfirullahaladzim. Enak aja lo tuh nggak pantas jadi istri.

Tapi Pak Kiai, saya sudah melihat dengan mata kepala.
saya terima nikahnya aisyah binti kiai haji mansur dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai
Akhirnya kamu pulang juga. Ini.
Aisyah, tunangan saya.
Dari Kairo. Selamat siang, Pak. Ada apa ini? Kami diberi
Perintahkan untuk membawa Bapak.
eh dasar orang tua tua kau diri
Menuntut royalti dari hak cipta lagu. Loh, ide ini kan dari dia semua nih, Pak.

Mereka ditangkap atas tuduhan.
Terhadap gadis di bawah umur. Nah, ini nih karmanya. Orang jahat pasti.
Dengan mas kawin.
Cium tangan suamimu. Udah lupain.
Mbak, maaf, maaf, maaf. Jadi balik.